Sama lo, tapi tolong jawab jujur ya. Apa? Apa benar lo suka sama Aya? Kayaknya bukan urusan lu deh. Eh, tunggu, tunggu, Kak, tunggu, Kak, tunggu, tunggu, sebentar. Oke. Gue sadar selama ini hubungan kita nggak baik ya. Oke. Tapi gue pengen lo jujur, Kak. Lo tahu kan perasaan
Perasaan gue sama Aya kan. Lo tau lah pasti. Sekarang gue cuma pengen tahu posisi gue di sebelah mananya sekarang gitu. Iya. Iya. Kayaknya gue
Suka sama Ayah. Tapi gue juga baru sadarin itu. Tadi waktu gue refleks nolongin Ayah, tapi bukan Talita ya, gue.
Baru sadar bahwa Ayah tuh jauh lebih penting daripada Talita buat gue. Tapi lo gak usah khawatir. Gak begitu cepat gue bakal jadian sama ayah kok.
Karena gue belum siap untuk patah hati ketiga kalinya. Nontalita. Non, saya mau menjelaskan sesuatu sama Non.
Ayah cahaya ayah sekarang udah jadi anak I.
You beresin sendiri aja.
I kabur aja.
Hanya karena posisi saya itu lebih dekat sama Raka.
Saya udah tanya sama Raka.
Kalau Non memang nggak percaya.
Non boleh tanya sama Raka.
Kamu salah ya?
Raka itu kemarin berdiri pas di tengah-tengah kita.
kamu salah ya
Dia lebih pilih untuk nolong kamu daripada aku.
Ya kamu kok bawa aku ke restoran ini sih?

hah untung ketemu kamu ya kebetulan banget
Pak, mau nanya Pak, gimana mengenai
Ada kemungkinan buka cabang baru lagi nggak, Pak?
Nanti kita kabar-kabarin lagi deh.
Om, kita nggak bisa diganggu ya, silakan. Kenapa?
Wah, kamu itu hebat ya, Sat.
Biasa aja lah.
Hai Satria, apa kabar?
Baik, baik, baik.
Gimana kabarnya? Kok SMS nggak pernah dibales?
Telepon nggak pernah diangkat ya.
Aku ada tempat yang enak deh.
Lagi ada teman.
Kita nanti bisa telepon-teleponan ya.
Tapi teleponnya masih yang dulu kan nomornya? Masih. Bener ya, angkat ya kalau gue telepon ya. Iya.

gak usah diangkat sih
Mereka siapa, Sat?
Ya begitulah, jarang ketemu tapi.
Pasti di antara mereka ada yang suka sama kamu ya?
Kelihatannya gitu, kamu kenapa nggak mau pacaran sama mereka?
Maksudnya sama salah satu di antara mereka.
Mereka berdua tuh cantik loh, Sat.
Itu bukan tipe aku, Ayah.
Aku nggak suka.
mau mesen apa ya
maaf ya mas mbak mau mesen apa ya

Kamu nggak.
Mau pacaran sama perempuan yang tadi?
Kalau aku lihat sih kayak.
Kayaknya.
Orangnya baik ya.
Coba aku nih laki-laki pasti udah aku pacarin loh.

Stop ya.
Tolong kamu berhenti ngomong begitu ya.
Aku sama dia cuma temen.
Kamu nggak usah ngarang-ngarahin aku sama cewek.

Ngaruh sama sekali.
Kamu mau kasih aku artis, Miss Universe sekalipun.
Kamu tahu kenapa?
Karena cinta aku cuma buat kamu.
Cintaku cuma buat kamu, Aya.
Dari dulu sampai sekarang nggak pernah berubah sedikit pun, Ayah.
Gak ada yang lain, cuma kamu.
Tolong kamu ingat itu baik-baik ya.
Ingat baik-baik.
Maafin aku, Satria.
Ya udahlah, nggak apa-apa.
Aku emosi aja tadi.
Nggak apa-apa, Satria.
Harusnya aku yang minta maaf sama kamu.
Gak seharusnya kan aku bikin kamu sakit hati.
Tapi kamu itu terlalu baik, Satria.
Aku hanya mau kamu bahagia.
Kok udah itu aja.
Apa sampai sekarang
Kamu belum bisa percaya sama aku ya?
Kamu masih belum bisa percaya kalau aku cinta banget.